Peran daripada Kementerian Investasi ini nantinya akan menjadi key point untuk bagaimana menghubungkan.
Mensinergikan baik investasi dari luar maupun dari dalam negeri.
Baik pemerintah daerah maupun pemerintah pusat, agar kemudian ini menjadi satu pintu.
Karena Bapak Presiden berpikir dalam visinya adalah tentang transformasi ekonomi.
Yang meningkatkan nilai ekonomi tambah dan pemerataan pertumbuhan ekonomi dari Aceh sampai Papua.